Cukup dari SDM ke Pak Kapolri, ke Sekmil.
Tanda tangan pengesahan dari Sekmil aja untuk surat keputusannya. Diserahkan ke SDM, SDM nanti menyerahkan kepada yang bersangkutan.
Yang jelas, proses administrasi ini tidak akan merubah substansi dari hasil putusan sidang kode etik yang sudah mem-PTDH kan yang bersangkutan.
Ya, pemberhentian tidak dengan hormat.
Hormat ya sebagai anggota polisi.
Itu tidak akan merubah substansi.
Jadi hanya proses administrasi aja.
Yang jelas substansinya tidak akan dirubah.
Tetap substansi PTDH.
Pemberhentian tidak dengan hormat.
Hari ini langsung diserahkan ke yang bersangkutan.
Yang terima, nanti ada tanda terimanya.
Dan itu sebagai bukti ke Watprof, ke Propam.